Ratusan mahasiswa Sekolah Tinggi Manajemen Informatika dan Komputer Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin siang menggeruduk ruang rektor.
Para mahasiswa mempertanyakan nasib mereka pasca izin kampus dicabut oleh pemerintah.
Keributan terjadi saat ratusan mahasiswa menggelar unjuk rasa di halaman kampus pada Senin siang.
Massa berusaha masuk ke ruang ketua sekolah tinggi namun dicegah oleh polisi.
Mahasiswa mempertanyakan penyebab pencabutan izin.
Pihak kampus yang menemui demonstran membenarkan izin kampus telah dicabut, namun ia tidak menjelaskan alasannya.
Pihak kampus mengklaim sedang berusaha agar mahasiswa bisa melanjutkan kuliah di sekolah tinggi lain hingga lulus dan menerima ijazah yang diakui oleh Kemendikbudristek.
Alasannya ditutup kenapa?
Nah, itu kami menginginkan transparansi secara jelas.
Apa saja pelanggaran-pelanggaran yang telah
Dilakukan oleh pihak yayasan.
Arahan dari Kepala LLDikti Wilayah 4 Bapak Samsuri adalah kita disarankan untuk merger atau memindahkan.